Iya. Ngomong aja lo. Nggak tau gue.
Ma, kenapa sih kita itu gagal lagi, gagal terus? Kenapa, Ma?
Kamu tenang aja. Mungkin saatnya kita harus mengeluarkan senjata kita.
Senjata kita maksud mama?
Kekuatan keris ini akan bangkit.
Apabila Mama bertapa 2 hari 2 malam di ruangan yang gelap.
Baru kita akan melawan Pipit dan Dewi.
Mama yakin keris Sangkala ini bisa ngebantu kita?
Kekuatan Krisangkala ini memang tidak sehebat Mustika Sion.
Tapi setidaknya keris ini bisa melindungi kita.
Bisa apa sih sebenarnya?
Guru Mama pernah bilang, Eros.
Jika kekuatan keris ini bangkit,
Maka dia akan membuat lingkaran api.
Itu berfungsi untuk melindungi kita.
Dan yang terpenting adalah.
Dia bisa membuat.
Orang tidak berkutik.
Selama beberapa detik.
Keren dong, Ma.
Mau nunggu apa lagi?
Lakukan sekarang dong.
Sekarang juga, Ma.

Itu kan Dewi. Dewi kok sama anak
Kecil ya? Wi! Dewi! Dewi!
Wi. Dewi. Dewi. Wi. Kamu dulu yang naik. Dewi. Dewi.
Dewi! Dewi, tunggu, Wi! Dewi! Dewi kenapa?
Aku panggil-panggil gak denger ya? Cicak.
Cicak.
Tek tek tek. Tok.
Iya, dibuang muka.
Dia buang muka. Iya, ini tumben-tumben.
Ada apakah?
Jangan banyak.
Ngelamun. Kita ke
Lo nggak tau gue lagi bete apa.
Baba RW gelisah galau merana. Cepat, tua-tua bisa bete juga ya. Iya, udah kayak cabe-cabean. Ada apa? Gua lagi.
Empet. Ya kalau empet mah dibuka biar nggak banjir. Iya. Udah cerita aja sama kita yang ada di rumah.
Gua kebanyakan tamu. Hah? Banyak Waduh, waduh. Gue aja nggak kebagian tempat. Lah tempat tidur gue ditempatin.
Juga. Wah, kalau gitu kesian si Meme dong ya. Iya. Kayak gini aja dah, RW. Gimana kalau Meme tidur tempat saya aja, kebetulan kamar.
Kosong. Hah? Betul. Ya. Jadi kan Pak RW punya tempat ya nggak, Don? Lu berdua jangan sekate-kate ya. Gua soek lu.
Mulut lo. Kate-kate si Meme lah. Si Meme gua udah jodohin.
Dijodohin. Orangnya ganteng, keturunan India. Gua nggak mau gua jodohin sama dua beruk begini.
Anak gue. Selamat siang. Iya, selamat siang. Aduh.
Bidadari dari mana? Apa sih nih? Bidadari dari langit yang barengnya mau hujan.
Cakep amat ya. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Bapak nggak apa-apa? Nggak apa-apa. Saya kalau melihat wanita cantik.
Emang suka lemes dengkul saya. Tuh, bener.
aduh ayo aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh ayo kita jatuh
Rusuh aja lo. Gua lagi ada tamu juga.
Dibangunin saya nih. Nggak dibangunin. Apa betul ini rumahnya Pak RW Kampung Buduk? Oh.
Iya, betul. Saya sendiri orangnya. Saya asistennya. Iya, saya juga asisten pribadinya.
Saya itu ke sini sebenarnya mau ketemu ayah saya, Pak Nagraj.
Hah? Ayah Nagrak. Yang.
Pasti ini mah ayah Nagrak itu ayah tiri ya?
Oh bukan, ayah Nagraj itu ayah kandung saya.
Ibu saya itu berasal dari Kashmir, jadi saya lebih mirip ibu saya putih.
Oh, begitu Yang buat ngelapin sepatu.
Aku tinggal di sini aja ya sama ayah.
Aku gak mau jadi orang ketiga.
Jadi orang keempat juga boleh.
Saya kelima juga nggak apa-apa.
Saya Kalau yang ini yang ke 100 aja.
Harusnya kamu sudah menikah sama Rama saat itu.
Mau ditinggal di sini juga nggak apa-apa.
Tempat masih banyak.
Dan di sini juga ada duda keren yang siap dinikahi.
Terutama saya gitu.
Hei orang tua.
Kamu lebih baik siapkan tanah buat lubang kuburan kamu daripada mikirin istri kedua.
Ayah kok kasar?
Erin, kamu ngapain di sini?
Angeli.
Aduh, Kak Angeli.
Jangan kasih tahu mama ya.
Iya, tapi sebenarnya kamu ngapain di sini?
Aku di sini cuman mau.
Cuma mau bantu Raju.
Mau bantu warga kampung ini.
Temuin siluman ular hijau yang jahat itu.
Cuma.
Nama panjangnya itu.
Terus kalau di kampus panggilnya Raju.
Aku juga baru tahu sih.
Kakak jangan kasih tau mama ya.
Tapi kamu jangan ngulangin lagi ya.
Kakak kenapa bawa koper?
Pasti belum ada yang kasih tahu kamu ya, Erin.
Keluarga kamu semuanya diusir dari rumah.
Dan sekarang Tante Ines dan Eros tinggal di rumah itu.
Diusir dari rumah?
Wisnu yang udah ngusir mereka semua.
Gak mungkin, aku gak percaya Kak Wisnu bisa kayak gitu.
Dewi yang udah mempengaruhi Wisnu.
Emang dari awal aku tuh udah ada feeling Dewi itu perempuan gak bener.
Wisnu pasti udah sayang banget sama Dewi.
Makanya dari dulu aku tuh benci banget sama Dewi.
Aku curiga sama Kak Sinta.
Ya, Kak Angeli pikir aja.
Dewi itu tinggal sama Kak Sinta.
Sinta itu sama jahatnya sama Dewi.
Aku tuh mau Kak Rama sadar.
Kalau Kak Angel itu jauh lebih baik dari Kak Sinta.
Aku mau kakak yang jadi kakak ipar aku.
Semoga suatu hari nanti.
Rama bisa menyadari.
Betapa besar rasa cinta aku sama dia.
Udah waktunya aku kasih pelajaran buat.